Setelah hampir lebih dari 3 pekan menjalani perawatan.
Serta isolasi diri di rumah.
Wakil Wali Kota Bandung Yana Mulyana.
Datang ke Balai Kota Bandung.
Yana Mulyana sebelumnya dinyatakan positif.
Terjangkit virus corona pada 16 Maret lalu.
Dan harus menjalani perawatan di rumah sakit.
Ia mengaku syok karena harus berjuang melawan virus.
Yang belum ada obatnya.
Ia pun kini harus memakai masker dan sarung tangan.
Jika keluar rumah.
Ia pun tidak bisa dekat dengan keluarga.
Serta tidak bisa menjalani aktivitasnya.
Sebagai wakil wali kota.
Dalam tes swab kedua,
Yana sudah dinyatakan negatif.
Dan diperbolehkan beraktivitas oleh dokter.
Namun Yana berinisiatif untuk melakukan swab ketiga.
Untuk lebih meyakinkan dirinya.
Yana pun memotivasi pasien positif lainnya.
Untuk dapat melawan dan bertahan dengan tujuan sembuh.
Nah, udah bilang udah ya, bayam mati.
Karena nggak ada obatnya.
kebayang mati adalah obatnya
Memang persentase sembuh.
Dan itu kan lebih besar.
Saya mengalami sendiri bagaimana.
Sakit dan beratnya.
Sebelumnya Yana Mulyana dinyatakan positif.
Setelah mengikuti suatu acara di Karawang, Jawa Barat.
Bersama para pejabat.
Gubernur, bupati, dan wali
Kota di Jawa Barat.
Ia pun mengimbau kepada masyarakat.
Untuk selalu mematuhi aturan pemerintah.
Untuk berdiam diri di rumah.
Serta menjaga pola hidup sehat.
Berolahraga, dan jaga jarak dengan orang lain.
Tony Oktora, Bandung.